Penyidik sudah melakukan gelar perkara.
Dan pemeriksaan saksi juga sudah kita anggap.
Cukup untuk menetapkan Bharada E sebagai tersangka.
Itulah pernyataan Direktur Tindak Pidana Umum Bareskrim Polri.
Brigjen Pol Andirian.
Dalam konferensi pers Rabu malam,
Di Gedung Bareskrim Polri, Jakarta Selatan.
Bharada E disangkakan pasal 338 Junto pasal 55 dan 56.
Kitab Undang-Undang Hukum Pidana tentang pembunuhan.
Dalam sangkaannya, Bharada E terindikasi.
Membantu melakukan tindak kejahatan pembunuhan.
Sehingga bukan tidak mungkin akan ada tersangka.
Lain yang bakal ditetapkan dalam kasus tewasnya.
Brigadir Nofriansah Yosua Huta Barat.
Sementara itu, Komisi Nasional Hak Asasi Manusia.
Hingga Rabu masih fokus menggali keterangan.
Dari Laboratorium Forensik dan Cyber Polri.
Komnas HAM belum menjadwalkan pemeriksaan.
Irjen Verdi Sambo beserta istrinya Putri Candrawati.
Minimal cyber sama digital forensik.
Nah, kalau itu kita sudah dapat, ya penting untuk memang.
Memanggil Pak Ferdy Sambo maupun kepada ibunya.
Pihak keluarga Brigadir Nofriansyah Yosua Huta Barat.
Rabu siang menemui Menteri Koordinator Politik Hukum.
Dan Keamanan Mahfud MD di kantor Kemenko Polhukam, Jakarta Pusat.
Ayah Brigadir Yosua Samuel Hutabarat.
Datang bersama Perkumpulan Marga Huta Barat.
Samuel mengatakan seluruh marga Huta Barat.
Terpukul mendengar tudingan terhadap.
Terhadap anaknya yang dianggap bersalah.
Karena diduga melakukan pelecehan seksual.
Tim Liputan CNN Indonesia.